Lanjutan kompetisi Trial Game seri keempat sesi final kembali digelar di sirkuit lapangan Sedan, Kecamatan Metroyudan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Sabtu malam.
Dalam sesi final tersebut, empat kelas dilombakan, yakni kelas Free for All atau FFA Open, FFA Master, kelas campuran Open, dan kelas campuran non-seeded. Yang ada di sekitar Batu yang pasti di sini permainan kita sangat luar biasa. Ya.
Crosser asal Kediri, Jawa Timur, Lantian Juan berhasil menjuarai kelas utama FFA Open dengan raihan total waktu 5 menit 9 detik dari 4 race yang diperlombakan.
Sedangkan untuk kelas campuran open, crosser asal Kediri tersebut kembali menjadi yang tercepat dengan catatan waktu 5 menit 17 detik. Aku bukan dari seperempat tahun. Jam tiap datang rene.
Selain performa motor yang prima, Lantian Juan mengaku butuh trik dan skill untuk menaklukkan lintasan dan rintangan di sirkuit.
Line terutama sirkuit kan udah ada line-nya, agak garis-garisnya itu.
Nah, karena itu kita udah menemukan itu. Kalau yang pertama kedua kan belum ada dia, belum ada itu jalurnya.
Kalau E3, 4 jalur sudah ada, kita sudah pas, ya tinggal ngepasin jalur itu dia sama jumping-jumpingnya tuh agak di olin lagi kayak gitu. Ih.
Hingga seri keempat ini, crosser Lantian Juan memimpin klasemen sementara dengan perolehan 50 poin.
Pihak penyelenggara mengaku setelah 18 tahun silam.
Trail Gander sengaja kembali digelar di Magelang karena karakter tanah Magelang tergolong unik.
Yakni berdebu dan berumput, sehingga menjadi tantangan baru bagi para crosser.
Jadi sirkuit di sini sangat unik dan benar-benar bukan hafalan dari para pembalap.
Jadi benar-benar lintasan yang baru dari kita pertama kali nyelenggarain itu 2005 sampai sekarang ini pertama kalinya di Magelang.
Terus antusias masyarakat di Magelang juga sangat welcome.
Pembalap-pembalap juga sangat suka dengan karakter sirkuit ini, jadi ada kemungkinan tahun depan kita akan main lagi di Magelang.
Selanjutnya Trial Game Dirt seri kelima akan digelar di Mojokerto, Jawa Timur pada September mendatang. Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa.